Banyak beredar di media sosial terkait penggunaan bawang putih untuk membantu mengeluarkan cairan.
Lendir di paru-paru. Caranya dengan memasukkan 2 siung bawang putih ke dalam lubang hidung.
Dan sekitar 20 menit kemudian akan keluar lendir dari hidung. Okay, I sneezed. Dalam narasi video dijelaskan bahwa
Apa yang dilakukan ini tidaklah berbahaya. That was disgusting, but I'm doing it again. Dokter Umum Rumah Sakit Jati Sampurna Bekasi, Al Gufro.
Menyatakan bahwa klaim tersebut tidak ada bukti klinisnya sehingga tidak bisa dibenarkan. Selain
Itu, keluarnya lendir dari hidung merupakan bentuk mekanisme pertahanan tubuh. Sebenarnya dengan cara
Ekstrim kayak gini, jadi kita masukin bawang putih 2 biji gitu ya ke lubang hidung kita, itu.
Sebenarnya malah nyiksa diri kita.
Jadi wajar aja jadi banyak lendir dan air mata yang keluar, karena itu sebenarnya mekanisme.
Pertahanan tubuh kita gitu. Jadi bukan mengeluarkan cairan, tapi justru malah merangsang organ pernafasan.
Kita untuk memproduksi cairan lebih banyak lagi sebagai mekanisme pertahanan tubuh gitu. Al-Ghufro.
Menekankan bawang putih yang diletakkan di lubang hidung untuk mengeluarkan lendir adalah cara yang
salah cara tersebut malah berbahaya karena dapat menyebabkan iritasi pada hidung dan kemudian wajarnya
Karena dapat menyebabkan iritasi pada hidung dan mengganggu saluran pernapasan.
Ia pun mengingatkan masyarakat agar tidak melakukan cara tersebut karena berbahaya. Wait, I feel Okay, one fell out, so I had to replace it. I can already seeing. Tim Liputan CNN Indonesia.